Klelet. Kurang kerjaan. Mak, sadar, sadar, bukan muhrimnya, Mak.
Ya, yang meluk emak, enak aja.
Dasar, pergi lo.
Takut sama ular. Sendirinya aja lebih-lebih kayak ular.
Pasti ada yang bongkar kandang ular gua nih.
Gak mungkin ular bisa keluar sendiri.
Pasti ada yang sirik nih sama gue.
Wah, ini pasti kerjaan emak.
Tunggu mak pembalasan gue.
Emak sekarang punya lagu baru.
Kamu harus mendengarkan emak, ya.
Emak punya lagu baru.
Dengarkan, nih, dengarkan ya.
Tante Mak kenapa?
Baik, saya akan menyanyikan sesuai lagu yang ya sesuai profesi saya.
Ya. Tepuk tangannya.
Jamu gedang telo.
Suwe ora ketemu.
Temu pisan, lah kok tambah gelap.
Peserta selanjutnya, Evan Sayur.
Tepuk tangan.
Mangkok sekuteng nyaring berbunyi.
Ipan Yur datang pengen bernyanyi.
Tepuk tangan dong, tepuk tangan.
temuk tangan aku
Aku.
Ku bukan pengecut.
Tuh, iya.
Tukang sayur lu nyanyi suara jelek.
Turun gue bilang.
Galak banget dah.
Ya, kita panggil saja peserta selanjutnya.
Kadang jangan berkadang kalau tiada artinya.
Aduh, si Jaja. Jen.
Kok ngomongnya buat Juleha?
Sih? Kenapa bukan buat kita?
Deh, biarin aja, Bang.
Yang penting anak kita suaranya kayak cowok.
Tuh, gede kan suaranya kan?
Ya udah biarin aja.
Kenapa gak pakai suara asli lu aja?
Kalau kayak begini caranya lo kagak bakal menang.
Aduh Leha, Jejen kan tahu.
Leha tuh sukanya sama cowok yang suaranya tuh jantan, maco.
Gak suka yang suara kayak bencong kayak jejen gini.
Makanya Jejen berusaha jadi cowok yang ganteng.
Jantan kayak Superman.
Jantan Superman, jantan Superman.
Kagak ada siapa bilang gue itu suka sama diri lo sendiri.
Lo tuh mesti jujur dan jadi diri lo sendiri.
Ngapain sih lo kayak begini?
Udah, pokoknya lo be yourself, oke?
Jadi selama ini Juleha nggak suka kalau Jejen latihan tinju?
Nah, ini urusan belakangan deh.
Mendingan sekarang lo nyanyi yang bener ya.
Gue suka kalau deket lo, intinya itu.
Nyanyi punya pengumuman nih.
Mulai sekarang Jeje nggak mau nyanyi pakai suara ngebass. Apaan sih?
Jejen mau nyanyi pakai suara Jejen yang sebenarnya.
Kelakuan si kucing.
Peserta berikutnya adalah.
Nih, di mana gue nih.
Tapi maaf jika mengganggu, karena Ella juga punya malu. Joget dong. Kala sepi sunyi senyap semakin kelam, ku melayang melintasi ke ruang hayalku, menggapai indahnya dunia.
Cakrawala bersama, anganku menjelma dalam rasa cinta. Anganku menjelma dalam rasa cinta.
Cinta. Oh, getaran kini semakin melanda jiwa. Setiap waktu terasa langit.
Membiru kau kulukis wajahmu di alunan yang syahdu, irama dangdut Latin musik Melayu, irama dangdut Latin musik Melayu.
Ya, akan kita panggil peserta yang lebih heboh lagi nih.
Kalau mau main curang.
Gue juga bisa.
Gua kagak bakal tanggung-tanggung ngerjain lu, Mak.
Tunggu pembalasan Kademit.
Emang emak doang yang pengen punya dosa.
Gue juga pembantu pengen punya dosa.
Silakan menikmati, Mak.
Nggak ada orang ya?
Oke, kali ini akan saya membawakan sebuah lagu baru.
Lagu ini ciptaan saya sendiri dan goyangan saya sendiri.
Itu ciptaan tuh.
Anak dalam kubur. Terkenang dalam hayalan.
Ini dia nih saatnya.
Terima mak pembalasan Kademi.
Tuh, kata juga apa? Kata jangan nyanyi.
Pikir sih, Pak.
Banget sih. Mak, kenapa, Mak?
Ya Allah.
Pak.
Para hadirin semuanya.
Tadi beberapa peserta.
Calon Sudah.
Maka dalam acara lomba nyanyi dan joget.
มา
Gorengan.
Tangan lo dibiasain mukul beras.
Lama-lama nanti tangan Jejen jadi kuat.
Sekarang lu latihan tinju pakai cara tradisional.
Kapan modern ya, Be?
Nah, gua bekap lo. Nah.
Terus, babat terus.